Berbuka puasa secara prasmanan di Masjid Istiqomah Bandung jelang buka puasa menjadi agenda rutin yang tiap tahun dilakukan.
Hal ini bertujuan untuk mempererat tali silaturahmi antar jemaah.
Panggung Ramadan menjadi agenda rutin yang dilakukan di Masjid Istiqomah Bandung jelang berpuasa.
Puluhan jemaah berkumpul di salah satu sudut masjid mengikuti sejumlah kegiatan.
Kegiatan panggung Ramadan di antaranya adalah kajian, mendengarkan ceramah-ceramah hingga berbuka puasa bersama.
Berbeda dengan masjid lainnya di Kota Bandung ketika Ramadan yang hanya menyediakan takjil.
Di Masjid Istiqomah disediakan pula makanan berat yang disajikan secara prasmanan.
Hal ini dilakukan sudah 3 tahun berturut-turut.
Pihak DKM mengaku kegiatan ini bertujuan untuk mempererat tali silaturahmi.
Betul, dan itu terasa.
Berjamaah dengan ya jamaah ini sendiri dari berbagai lapisan.
Ada juga ada yang dari Jakarta, dari Bandung sendiri.
Ini terasa ketika ikut makan, kok ini pada hangat sekali.
Apakah Ibu setiap malam ini begini?
Ya insya Allah, alhamdulillah.
Makanan prasmanan yang disajikan telah dianggarkan oleh pihak DKM Masjid.
Per hari, ada sekitar 200 hingga 300 porsi yang disediakan.
Jemaah pun mengaku senang dengan disediakannya makanan berat dalam berbuka puasa ini.
Karena sebagian besar jemaah berbuka di sini merupakan para musafir.
Ya, alhamdulillah, Masya Allah ya.
Saya kan asli dari Tasik, baru pindah.
Kayaknya baru di tempat ini saja yang masjidnya menyediakan prasmanan nasi.
Dengan menu yang alhamdulillah enak juga ya.
Panggung Ramadan dan berbuka puasa bersama di Masjid Istiqomah ini.
Akan berlangsung hingga malam Lebaran nanti.
Kiki Harjadi, Bandung.